Hari kedua penutupan Jalan Jati Raya Baru sebagai upaya penataan kawasan Tanah Abang oleh Pemprov DKI.
Masih menuai berbagai penolakan dari sebagian warga yang tinggal di kawasan Tanah Abang.
Mulai hari ini masyarakat RW 001 RT 03 bahkan memasang spanduk.
Sebagai tanda penolakan mereka terhadap kebijakan Pemprov DKI yang menutup Jalan Jatiraya Baru.
Penutupan jalan tersebut dinilai hanya menguntungkan para PKL saja.
Namun justru mengganggu akses warga yang tinggal di sekitar daerah tersebut.
Karena kendaraan pribadi mereka tidak memiliki akses untuk masuk ke area rumah. Kita kan orang kecil nih, hanya warga biasa ya. Ya diberi tempat yang layak aja deh gitu, jangan sampai mengganggu masyarakat setempat, jangan sampai merugikan masyarakat. Di sisi lain,
Kan sisi lain yang dirugikan. Ya, kalau bisa kan namanya gubernur ya lebih bijak gitu kan, harus sama-sama enak, sama-sama tidak terganggu. Itu kan mungkin ke cita-cita gubernur kan begitu.
Gubernur juga membela kaum yang lemah, ibaratnya kan mereka dagang.
Silakan, saya juga orang nggak punya juga kok gitu kan.
Tapi ya tolong hak-hak kami ini di jalan gitu loh.
Kami mau ke mana?
Ada dikasih alternatif ya begitu ya.
Belum ada solusinya apa-apa.